Sosialisasi PPKM darurat ini dilakukan jajaran Satlantas Polresta Malang Kota dan anggota TNI Senin malam.
Petugas juga berdandan ala pocong dalam sosialisasi yang dilakukan di dua jalan protokol, yakni Jalan Ijen dan Jalan Agus Salim.
Sosialisasi ini menyasar pengguna jalan yang sedang lewat dan warung-warung penjual makanan.
Petugas mengingatkan pemilik warung untuk tak melayani pembeli yang makan di tempat.
Dalam PPKM darurat di Kota Malang, sejumlah jalan protokol ditutup dan penerangan jalan umum dipadamkan.
Langkah ini dilakukan untuk meminimalisir kerumunan dan pergerakan masyarakat yang tidak diperlukan.
Betul sekali, Mas, dengan adanya program PPKM darurat ini kita kendalikan mobilitas masyarakat.
Nanti kita 20.00 lampu kita padamkan dengan tujuan.
Dengan tujuan.
Agar masyarakat yang melakukan aktivitas agak berkurang dengan padamnya lampu.
Selain di Malang, untuk meningkatkan kesadaran masyarakat akan virus COVID-19.
Satuan Lalu Lintas Polres Jember bersama Dinas Kesehatan serta Dinas Perhubungan.
Senin malam juga melakukan penertiban PPKM darurat dengan membawa replika hantu pocong.
Hantu pocong tersebut sengaja ditempatkan di sudut ruas jalan yang dialihkan oleh petugas.
Masyarakat Jember pada khususnya.
Mari kita bersama-sama dengan kita membawa ini pocong-pocongan ini.
Mudah-mudahan ini bisa menyadarkan kita bahwa COVID-19 sangat berbahaya sekali.
Meski begitu, ada saja warga yang mengabaikan imbauan pemerintah untuk berdiam di rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.